Aku mendapatkan jarum ini.
Di depan pintu kamar Gusti Ratu Kentring Manik.
Gusti Ratu Kentring Manik menanyakan hal ini.
Baru saja kemarin.
Dan lalu aku.
Aku kehilangan jarum ini.
Kau yang telah mencelakai.
Astagfirullahaladzim, saya guru.
Tidak akan kubiarkan kau hidup kembali setelah mati.
Apa yang Syekh Guru lakukan?
Alhamdulillah kau telah selamat, Nimas.
Apa yang telah terjadi?
Kenapa aku bisa sampai di sini?
Mendengarkan kisah. Sebaiknya kau pergi. Kau tidak
Aku harus memberitahunya kalau aku ini sebelum meninggal.
Terima kasih banyak, Syekh Guru.
Karena telah menolongku selama ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tidak memberitahukan bahwa dia sudah berubah raga.
Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa dengan dirinya.
Ternyata selama ini si penopeng itu adalah Ibunda Kenting Manik.
Kemarin Ibunda Kenting Manik telah menzolimi Ibunda Ambedkasi.
Ia ingin menjadikan kambing hitam.
Aku sangat kaget dengan perkataanmu, Raden.
Tapi aku pun berterima kasih.
Karena kau telah mempercayai.
Tidak perlu Prasini.
Seharusnya aku yang bilang maaf pada dirimu.
Karena telah menuduh dirimu.
Sekarang.
aku akan menangkapmu
Aku
Masih ada satu hal lagi.
Yang harus kamu jelaskan, Prasi.
Apa itu, Rai?
Raka yang katakan sendiri kepada diri.
Kau menemukan jarum beracun yang jatuh di dekat.
Berikan kepada aku, Raka.
Aku mendapatkan jarum ini.
Di depan pintu.
Kamar Gusti Ratu Kentring Manik.
Menanyakan hal ini.
Baru saja kemarin.
Dan lalu aku.
Aku kehilangan jarum ini.
Kau menemukannya, Raden.
Akan aku simpan jarum ini dengan baik.
Berarti Ibunda Kentering Manik.
Sengaja menjatuhkan jarum beracun itu.
Prarsini mengambilnya.
Aku benar-benar minta maaf kepada dirimu.
Aku sudah salah paham.
Aku benar-benar minta maaf kepada dirimu.
Maafkan aku atas ketidaksopanan ini.
Aku mengerti situasi ini.
Aku maafkan dirimu, Nimas.
Aku akan simpan jarum ini.
Dan juga aku mohon pamit.
Di mana kau, Bunda?